Dalam uji coba 17 September 2021, Taman Mini Indonesia Indah siap menerima pengunjung.
Dan sudah membuka kembali sejumlah wahana yang bersifat ruang terbuka atau outdoor.
Selain wajib masker dan tidak berkerumun, sejumlah protokol kesehatan diberlakukan.
Termasuk wajib memiliki aplikasi Peduli Lindungi untuk memindai QR Code.
Sama halnya di tempat publik lainnya, pemindaian ini bertujuan sebagai informasi pengunjung tentang vaksinasi COVID-19.
Sementara pintu masuk yang dibuka hanya pintu gerbang utama saja dan satu pintu keluar.
Check in dan check out berguna dalam mengendalikan jumlah pengunjung yang masuk ke kawasan TMII.
Nyari suasana baru aja kan bosan kita di rumah selama pandemi ini.
Jadi pas udah tahu Taman Mini dibuka, jadi kita nyoba ke sini lagi dan bisa masuk.
Nah, waktu masuk itu ada proses apa yang harus dilalui kalian?
Paling cek suhu sama kita ngasih itu sih surat vaksin.
Sih bersilaturahmi aja dari alumni SMEA Rantau Prapat.
Kebetulan sudah lama tidak ketemu, jadi alhamdulillah ada waktu sehat.
Alhamdulillah kita ketemu di taman ini.
Kebijakan ini setelah sebelumnya Taman Mini mendapat sertifikat jaminan.

Setelah mendapatkan sertifikat CHSE dari Kemenparekraf,
Salah satu wahana yang sudah dibuka di Taman Mini Indonesia Indah adalah Taman Burung.
Salah satu prokes di Taman Burung adalah touchless.
Yaitu memindai kode QR untuk melihat peta taman burung seperti ini.
Selain taman burung, wahana ruang terbuka yang sudah bisa dinikmati pengunjung antara lain.
Kereta gantung, Taman Legenda Keong Emas, Dunia Air Tawar, dan Museum Reptil dan Komodo Indonesia.
Sementara itu, anjungan dari berbagai daerah hanya dibuka pada bagian halaman saja.
Rumah adat masih ditutup untuk umum.
Sedangkan wahana ruang tertutup atau indoor masih menunggu keputusan Kemenparekraf.
meskipun tidak ada yang bisa ditutup

CHSE kita kemarin dari tanggal 16 kemarin hampir semua unit Amani sudah mendapatkan sertifikat itu ya.
Dan untuk kebijakan buka itu justru kita menunggu diizinkannya dari Kemenparekraf.
Apakah wahana indoor kita sudah diperbolehkan?
Karena museum, galeri itu kan masih belum diizinkan.
Sehingga apabila memang kita diizinkan, ya kita siap untuk apa.
kemenparecraft sudah menunggu
kemenparecraft sudah menunggu
kemenparecraft sudah menunggu
kemenparecraft sudah menunggu
Yakni menjadi 15.000 orang.
Nah, guna mengendalikan mobilitas pengunjung pada akhir pekan,
Kepolisian bersama Dishub dan Satpol PP menerapkan ganjil genap bagi pengunjung yang akan berekreasi.
Kebijakan berlaku mulai dari jam 12 siang sampai jam 6 sore.
Dan diterapkan setiap akhir pekan.
Selesai jalan-jalan di TMII,
Jangan lupa untuk check out dari aplikasi Peduli Lindungi.
Selalu taat pakai masker dan jangan berkerumun ya.